Musibah kebakaran yang terjadi di Kompleks Perumahan Metland Puri, Kelurahan Petir, Kecamatan Cipondoh, Kota Tangerang, dan menewaskan 4 orang penghuninya menjadi pelajaran penting.
Pemilik dan penghuni rumah wajib memahami sistem fire safety dan membuat konstruksi bangunan yang tahan api selama 2 hingga 4 jam.
Saya akan menunjukkan bagaimana rumah yang berada di komplek perumahan Metland Puri, Blok B7 nomor 10 RT 2 RW 8 Kelurahan Petir, ya, Kecamatan Cipondoh. Ini benar-benar terlihat sudah diberikan garis polisi seperti itu.
Kondisi rumah saat ini sudah cukup parah begitu, seperti saat ini terlihat ada mobil di bagian depan tidak sempat dikeluarkan oleh warga.
Ikut terbakar juga, kemudian juga ada dua sepeda motor kurang lebih di bagian dalam.
Dan di atas masih terlihat ada pintu berteralis ya. Kemudian jendelanya mungkin juga sudah rusak, sudah bolong.
Bagian depan rumah juga sudah hancur, tersisa puing-puing seperti.
Peristiwa nahas ini membuat gempar warga di sekitar lokasi kejadian.
Menurut keterangan ketua RT setempat, api dengan cepat membakar seisi rumah karena banyaknya material berbahan kayu dan kardus berisi pakaian.
Saya tiba di lokasi pada pukul 04.
Saya tiba di lokasi ini, warga sudah ramai-ramai membantu untuk memadamkan api dengan peralatan yang ada, dengan ember, dengan selang air.
Dengan minimnya peralatan kita berusaha untuk memadamkan api selagi menunggu mobil pemadam kebakaran datang.
Kemudian mobil pemadam kebakaran datang ini kurang lebih jam 5 kurang 10 menit.
Kemudian api berhasil dipadamkan pada pukul 6 kurang 15 menit.
Antonio mengaku tidak menerima laporan dari warga.
Bahwa ada suara teriakan dari penghuni rumah.
Sehingga dirinya dan warga tidak masuk ke dalam rumah.
Ditambah lagi api sudah semakin besar.
Sementara dari keterangan polisi, 4 jenazah yang berada di dalam rumah merupakan satu keluarga.
Guru Besar Bidang Konstruksi Universitas Pelita Harapan Manlian Simanjuntak mengatakan,
Risiko dari musibah kebakaran dapat diminimalisasi.
Syaratnya, penghuni rumah memahami sistem proteksi dan arah jalur evakuasi agar tidak terjebak di dalam rumah saat kebakaran terjadi.
Kalau kita bicara bangunan gedung itu sendiri, ya.
Pertama, bahan bangunan gedung itu harus tahan api.
2 jam supaya manusia bisa keluar dari situ.
Kemudian juga bukaan arah keluar.
Seringkali kita terjebak karena asap penuh, kita nggak tahu mau keluar ke mana.
Terjebak di rumah sendiri, itu sangat mengerikan.
Kita belum kenal gitu ya.
Nah, kalau ada sistem lain yang melengkapi pada bangunan gedung itu bagus.
Seperti sprinkle, detektor kebakaran, dan seterusnya.
Ada hidran dan lain-lain, sehingga memang proses pemadaman berjalan dengan baik.
Manlian menambahkan setiap rumah atau unit gedung sebaiknya memiliki fire stop atau sistem untuk memutus jilatan api agar tidak cepat menjalar.
Dia juga menyarankan agar konstruksi rumah atau gedung menggunakan batu bata yang sifatnya masif atau tahan api selama 2 hingga 4 jam bila terjadi kebakaran.
Alarm yang dapat mendeteksi asap kebakaran dan memunculkan suara juga disarankan.
Ini untuk memberikan tanda kepada orang yang berada di dalam rumah agar segera menyelamatkan diri ke jalur evakuasi yang ditentukan.
Arman Helmi, Yudhistira Satria, Tangerang, Banten.